Sumpah ya, anxiety banget gue pas kita staycation kemarin.
Coba ada Kris, pasti lebih mudah.
Pokoknya sekarang Chris itu jadi standar gue banget deh.
Gak tahu ya, dari dulu gue ngerasa lebih aman aja kalau ada Chris.
Jadi cocok buat cewek-cewek independen kayak kita.